Barang-barang itu sudah dikirim besok pagi. Harus.
Kerja kok nggak profesional sama sekali. Bagaimana sih kalian? Siapa kamu? Apa yang kamu lakukan di ruangan Dokter Lukman? Dokter Lukman sedang keluar kota untuk beberapa hari. Untuk sementara ya saya yang menggantikan.
Anda pasti Ratu, kan? Anda persis sekali seperti yang Dr. Lukman ceritakan ke saya. Sok tahu. Dr. Lukman sudah memberikan catatan medis Anda secara keseluruhan ke saya.
Bisa kita mulai sekarang?
Maaf, saya nggak pernah mau diperiksa sama dokter yang nggak saya kenal.
Anda harus mendapatkan pengobatan ini sekarang juga.
Kalau tidak, dalam beberapa hari ini Anda akan drop.
Saya nggak sudi diperiksa sama dokter kayak kamu.
saya nggak setuju
saya nggak setuju
saya nggak setuju
Nggak.
saya nggak setuju
saya nggak setuju

Setahun ngadepin hal kayak gini.
Kalau cuma hal kecil kayak gini sih gampang.
Udah selesai kan?
Dengar ya, dokter.
Jadi jangan harap saya datang ke sini lagi sebelum Dokter Lukman pulang. Lin, nyebelin, kenapa?
Kau pasti sengaja akan nyiram aku pakai air kotor.
Ya ampun, sumpah deh, gue tuh nggak tahu ada lu di depan tadi.
Alah, nggak usah alasan deh. Sekarang baju aku basah kayak gini. Gimana nih?
Ya, dilepas aja semuanya.
Mau ngapain kamu?
Ngapain sih?
Ini ada baju, ada celana, bisa lu pakai.
Maluin. Bener-bener malu-maluin.
Gue denger-denger sih katanya dia emang suka menggoda pria, berpesta, foya-foya, minum-minum.
Ya, buat nyenengin diri dia sendiri lah.
jangan jangan lo habis tidur sama baja ya
Dasar cewek murahan, gak tau diri, gak tau malu.
Berani-beraninya lo goda Baja, berani-beraninya lo tidur sama dia.
Dari luarnya aja lo kelihatan mahal, ternyata lo gampangan.
Gak ada bedanya sama pelacur.
Gue denger lo emang suka nggoda cowok.
Bahkan sama cowok yang baru lo kenal aja lo bisa nyerahin tubuh lo ke dia. Hah?
Ya, Mbak aja yang bilang.
Jadi, Baja yang ngomong seperti itu.
Asal kamu tahu ya, Bajak juga gak kalah hancurnya.
Dia deketin cewek kaya supaya dia bisa dapetin hartanya.
Jadi bajaj itu lebih murahan dari cewek murahan mana pun.
Bajak nggak kayak gitu.
Dasar sombong. Mentang-mentang lo kaya, uang adalah segalanya.
Hah, denger ya.
Gue gak tahu gimana caranya lo bisa tidur sama Bajak dan lo bisa nggoda dia.
Tapi asal lo tahu, lo gak akan bisa beli hatinya Baja pakai uang.
lo kan asal nyerah

tidak hasilnya apa yang saya suruh diketik langsung
ya terus tentu yang kedbu
pem eder empat puluh empat pegawai kaya
p apartments orang luar biasa
siapa yang nyerah
Perempuan murahan yang rela nyerahin tubuhnya buat siapa aja.
Aja lo kelihatan mahal.
Ternyata lo gampangan, gak ada bedanya sama pelacur.
Lu kenapa sih ngomong kayak gitu sama Ratu?
Gue gak ngerti ya.
Kemarin lu berdua pergi sama dia terus mabok-mabokan.
Sekarang kalian berdua berantem hebat ini ada apa sih?
Gue gak ngerti kenapa lu jadi kasar kayak gini.
Bukan gitu, Baja.
Waktu aku ngeliat Ratu ada di kamar kamu.
Aku pikir kalian berdua melakukan sesuatu.
Kalau emang gua dan dia.
Melakukan sesuatu.
Sophie, dengar ya.
Gue gak ngerti lu dapet berita dari mana atau gosip dari mana tentang Ratu.
Tapi yang jelas Ratu bukan tipe cewek seperti itu ya.
Dan lu udah melakukan satu kesalahan besar.
Lu bukan tipe cewek orang yang nggak sopan sama orang lain, kan?
Sophie, gue tau lo dari kecil, gue ngeliat lo tumbuh dewasa.
Lu tuh cewek manis, bukan cewek kasar.
Dan gue gak suka ngeliat lu kayak gitu.
Apa kamu suka sama dia?
Jawab aku, Baja, kamu suka sama dia?
Kamu pasti suka sama dia, kan?
Kalau nggak, kenapa kamu perhatian banget sama dia?
Kamu nyelamatin nyawa dia, kamu bawa dia pulang, kamu
Dia mati-matian.
Kalau
Kamu gak suka sama dia, kenapa kamu peduli banget sama dia?
Kalau lu ketemu Ratu,
Gue pengen lo minta maaf sama dia.
Saya tahu kalau saya sudah berterima kasih sama kamu.
Tapi saya pikir ucapan terima kasih itu belum punya arti apa-apa.
Jadi tolong katakan, bagaimana seharusnya saya membalas kebaikan kamu?
Nggak perlu, Pak.
Kalau saya kasih uang, pasti kamu tolak.
Saya tahu itu.
Makanya saya tidak akan memaksa kamu.
Tapi tolong, untuk menyenangkan hati saya.
Tolong katakan apa yang harus saya lakukan untuk membalas kebaikan kamu.
Perlu kamu tahu, dari dulu sampai sekarang saya paling benci dengan utang budi.
Tidak pernah saya mau utang budi.
Sebutkan saja apa yang harus saya lakukan.
Kalaupun saya katakan itu percuma saja, Pak.
Karena nggak ada seorang pun yang bisa.
Mengabulkan keinginan saya.
Yang saya inginkan cuma satu.
Sekarang kebuktikan kalau lo lebih pintar dari gue.
Harusnya dari dulu gue mikir, Ram, kita nggak bisa jadi sahabat.
Kita cuma bisa jadi saingan, Ram.
Kembali ke masa lalu.
Memperbaiki kesalahan saya.
Dan menemukan kembali teman saya yang hilang.
Nggak ada yang saya mau selain yang itu tadi, Pak.
Saya tidak akan memaksa kalau
Kalau kamu tidak mau.
Ya, terserah kepada kamu.
Perlu kamu ingat.
Tawaran ini akan berlaku sampai kapan pun.
Jadi kalau suatu saat kamu memang butuh pertolongan saya, silahkan datang ke sini.
Tidak perlu sungkan-sungkan.
Saya akan langsung bantu.
Terima kasih, Pak.
Apanya yang ditunda?
Kalian kok kerja nggak becus?
Maju, maju.
Eh, dengarkan saya.
Saya tidak mau tahu semua barang-barang itu sudah dikirim besok pagi.